Dari mana, Mbak?
Oh ya. Ya, Pak.
Saya juga baru mendengar apa yang disampaikan oleh Pak SN kemarin.
Apa yang disampaikan beliau itu tidak benar dan tidak ada dasarnya.
Ini merupakan masalah hukum, tentu saja harusnya didasarkan pada fakta-fakta hukum yang ada.
Jadi bukan katanya, katanya, katanya. Jadi ya itu tidak benar apa yang disampaikan oleh Pak SN.
Bu, soal Made Oka, Ibu benar-benar tidak kenal orang itu ya?
Saya kenal dengan Pak Made Oka karena kebetulan beliau itu adalah teman keluarga Bung Karno.
Di mana bapak dan ibunya Pak Made Oka itu adalah teman baik dari Bung Karno.
Jadi itu merupakan teman keluarga Bung Karno ya, dan teman keluarga Bung Karno itu kan banyak.
Jadi saya kenal sama Pak Madi Oka, juga kakaknya, juga adiknya saya kenal.
Hubungannya selama ini berarti teman.
Jadi ya kenalan lah, kenalan keluarga.
Sama sekali nggak pernah, dan saya nggak pernah bicara iktp, bukan hanya dengan Pak Oka, dengan Pak SN dan lain-lain juga saya nggak pernah bicara.
Juga dengan nama-nama yang disebutkan kemarin saya juga sama sekali nggak kenal.
Ibu berarti siap untuk dikonfrontir? Ya.
Kita mendukung proses hukum yang ada di KPK atau proses hukum yang sedang berjalan.
Jadi semuanya itu.
Ini masalah hukum, harusnya dasarnya itu ya fakta-fakta hukum, kita nggak bisa kemudian katanya ini, katanya itu, katanya ini.
Namun yang bisa saya sampaikan bahwa apa yang menjadi pernyataan Pak SN itu nggak benar adanya.
Saya nggak pernah membahas.
Bahas berkaitan tentang itu, waktu itu fraksi PDI Perjuangan sebagai perpanjangan tangan partai merupakan satu-satunya fraksi yang ada di luar pemerintah ini.
Merupakan suatu kebijakan yang diusulkan oleh pemerintah pada saat itu.
Jadi kalau memang semua hal yang berkaitan dengan hal-hal yang ada di DPR tentu saja ada.
Tapi saya nggak pernah ikut berbicara tentang masalah iktp.
Kata siapa saya baru dengar, belum dengar.
Jadi memang nama-nama itu kan sekarang banyak yang keluar.
Muncullah, saya juga baca di online dan media bahwa muncul beberapa nama cawapres yang akan dimunculkan.
Yang pasti bisa saya sampaikan PDI Perjuangan itu siap kalau memang diminta untuk mengusulkan.
Tapi kan sekarang masih 4 bulan lagi, jadi namanya pasti sudah ada, Ibu Ketua Umum sudah punya nama.
Nggak mungkin kita nggak punya nama, namun nanti siapa yang akan diusulkan tentu saja itu merupakan salah satu keputusan yang akan disampaikan oleh Ibu Ketua Umum.
Setelah tentu saja berbicara dengan capres tahun 2019 yaitu Pak Jokowi.
Tapi benar Bu, ada tim penggodokan emang untuk Wapres dari pihak Pak Jokowi sendiri?
Tim Wapres dari Pak Jokowi saya nggak tahu, tapi kalau di PDI Perjuangan ya pasti iya.
Itu kan silaturahmi, kemudian komunikasi politik, kemudian juga melihat, mengukur rekam jejaknya.
Apakah kemudian nanti cawapresnya itu apa?
kemudian mempunyai apa namanya pemikiran visi dan misi yang sesuai dengan capresnya
Kemudian mempunyai pemikiran, visi dan misi yang sesuai dengan.
Apa yang menjadi cita-cita dari founding father itu tentu saja harus klop semuanya.
Dan yang tentu yang harus lagi dilihat juga bahwa insya Allah pada periode selanjutnya.
Pak Jokowi kalau nanti insya Allah terpilih ya bisa menunjukkan kinerja yang lebih baik dengan cawapres yang barunya.

Bulan depan bisa aja 10.
Karena kan ini namanya juga tambah-tambah terus.
Terus saya lihat ini nama cawapres nggak kurang tapi malah tambah terus.

nanti saya tanya ibu mega ya
Ngobrol juga sama Bu Mega.
Ya, tentunya pandangan dari Pak Wapres atau Pak JK itu tentu saja akan menjadi salah satu hal yang baik kalau kemudian nanti bisa disampaikan ke Pak Jokowi.
Karena apa pun kan beliau sekarang ini yang mendampingi Pak Jokowi hampir 5 tahun lah nantinya ya.
Jadi beliau pasti punya pandangan yang sangat positif yang tentu saja bukan hanya akan didengar oleh Pak Jokowi mungkin.
Tapi juga akan didengar juga mungkin oleh Ibu Ketua Umum Ibu Megawati.
Karena sebagai senior yang sudah matang, punya pengalaman, dan apalagi sekarang wapres.
Pasti beliau punya pandangan-pandangan bagaimana cawapres Pak Jokowi tahun 2019 yang akan datang itu akan bisa membantu Pak Jokowi dengan lebih baik.
Nggak, tim resmi nggak ada, kita juga nggak punya tim resmi kok.
Di PDI Perjuangan aja pembahasannya hanya dibahas tertutup, terbatas internal.
Pak JK itu jadi ketua tim internal pemilihan cawapres untuk Pak Jokowi, benar?
Saya nggak tahu kalau apakah ada tim seperti itu.
Tapi kalau di PDI Perjuangan kita bicarakan secara internal dan itu hanya terbatas saja.
Kenapa seperti itu ya, dinamikanya masih panjang.
Jadi kalau disampaikan 4 bulan itu pendek.

Dan kalau dikatakan itu panjang, ya memang waktunya sudah dekat.
Tapi insya Allah kita sudah punya nama.
Ya, makasih ya.